Tadi ditambahkan oleh Mas Revo, ini tantangannya Raja Charles III untuk mempertahankan di luar terkait dengan negara-negara Commonwealth ataupun negara-negara persemakmuran.